Sementara Presiden Jokowi berharap pengusaha nasional lebih melirik potensi industri komoditas dan gaya hidup.
Tidak hanya infrastruktur dan digital.
Penguatan bisnis komoditas dan gaya hidup ini diharapkan bisa menjadi tulang punggung perekonomian.
Jika dikelola bersama antara swasta dengan pemerintah.
Saat ini Kadin mendorong penciptaan lapangan kerja yang seluas-luasnya.
Dan diharapkan langkah ini juga didukung kebijakan pemerintah.
Yang mampu menciptakan iklim usaha yang kondusif.
Serta peningkatan daya saing dunia usaha nasional.
Presiden Joko Widodo berharap pengusaha swasta juga mulai menyentuh sektor komoditas dan gaya hidup.
Selain era digital, sektor ini diyakini sesuai dengan perkembangan zaman.
Dan mampu meningkatkan perekonomian Indonesia.